Kami untuk membantu mencuci.
Kamu. Yang ada juga.
Jika paman tidak ingin memberi makanan kepadanya.
Janganlah paman berlaku kasar kepadanya.
Kamu nggak usah ikut campur.
Kau pikir mereka akan pergi setelah saya kasih makanan?
Kami benar-benar kelaparan.
Berikanlah makanan kepada mereka.
Biar aku yang membayarnya.
Saya tidak sudi kasih makan sama mereka.
Sekali saya kasih makan mereka.
Mereka akan datang seperti kucing kelaparan.
Aku lebih suka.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

Aku hanya bisa memberi kalian sedikit.
Terima kasih, Nak.
Kau sungguh mulia.
Berilah kemurahan hatimu.
Dan bebaskan Yunda dari hukuman ini.
Sungguh tidak pantas.
Seorang Gusti Ratu diperlakukan seperti ini.
Aku ingin membebaskan Ibunda Ambedkasi.
Dari hukuman ini.
Jika aku membebaskan Ibunda Bekasi,
Ini akan sangat berbahaya, Ibunda.
Ibunda Ambedkasi.
Terlibat kasus yang sangat besar.
Yang terancam hukuman mati.
Kasus membunuh Emban.
Membunuh Adiaksa.
Dan yang terakhir.
Ia ingin membunuh Syekh Guru.
dari nama allah
Aku tidak terlibat dalam satu pun apa yang dituduhkan.
ibu nambet kasih

ibu nambet kasih
Ibunda Ambedkasi.
Tetapi aku melihat dengan mata kepalaku sendiri.
kalo jangan dapat menyerah
Sumpah Yunda Ambedkasi.
Tidak mungkin palsu.
supaya aku percaya
belum ada ideally
belum ada sifat
Ibunda.
Aku punya waktu untuk mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Jadi, kau menghukumku bukan karena kau membenciku, putraku.
Itu tidak benar, Ibunda. Aku sangat menyayangi.
Dan jika aku bersikap dingin, itu karena aku tidak mempunyai pilihan yang lain.
Yunda, bersabarlah sebagai pekatik.
Biarkan aku yang membuktikan kebenaran ini.
Terima kasih ya, Bu.
Kau tidak memesan makanan lagi?
Terima kasih, Paman. Nang.
Ada apa ini Kisanak? Kenapa Kisanak bikin kegaduhan?
kamu sediakan makanan basi dan berpelatung

Saya tidak mungkin menyajikan makanan yang busuk seperti ini, Kisanak.
Makanan saya selalu segar.
Segar, kamu lihat ini, semuanya berbelatung.
Betul, makanan ini penuh belatung. Ah.
Baik, baik. Maaf, Kisanak.
Kalau begitu, saya ganti makanannya, Kisanak.
Kenapa makananku busuk semua?
Kamu mau menipu kami?
Maaf Kisanak, saya tidak bermaksud menipu Kisanak.
Pokoknya kamu harus ganti rugi.
Ini semua gara-gara kamu.
Selama ini belum pernah kejadian seperti ini di sini.
Astagfirullahaladzim.
Ah.

anda violent berhasil menyusun mahasiswa mereka bersamaan dengan penurun kostum maka mereka mer tota atau bergantung dengan kamu

Raden Walang Sungsang memang hebat.
Kemampuan Raden Walangsungsang dalam memanah.
Memang sudah tidak bisa diragukan lagi.
Raden Walang Sungsang.
Baru bisa sebegitu saja sudah sombong.
Kalian belum tahu bagaimana.
Kalau aku Prabu Amukmarukul menunggang kuda.
Raden Walang Sungsang.
Itu sama sekali bukan tandingan.
Raden Walang Sungsang memang piawai.
Dalam melontarkan tombak.
Kalian lihat saja nanti.
Betapa hebatnya aku.
Kalau aku punya kesempatan.
Apakah paman tahu?
Makanan paman menjadi belaka.
Itu semua terjadi.